Ya, protokol kesehatan 3M yakni menggunakan masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Wajib dilakukan dalam aktivitas sehari-hari agar terhindar dari virus COVID-19.
Penerapannya tidak hanya dilakukan oleh orang dewasa.
Penggunaan masker juga dianjurkan untuk anak-anak bagi WHO.
Dan berikut informasi yang dirangkum Litbang CNN Indonesia mengenai penggunaan masker yang aman untuk anak.
Kita akan lihat.
Yang pertama adalah umur ideal anak menggunakan masker.
Nah, di usia berapakah yang ideal?
Kalau kita lihat di sini, jika anak berusia kurang dari 5 tahun ini tidak boleh memakai masker.
Dan berdasarkan pendapat ahli yang dikumpulkan.
WHO menyatakan bahwa anak berusia di bawah 5 tahun tidak boleh memakai masker.
Karena terkait masa pertumbuhan anak dan juga kesulitan berkomunikasi.
Di mana anak di bawah 5 tahun memang masih belum bisa mengkomunikasikan apa yang dia rasakan dengan tepat begitu.
Lantas BNPB merekomendasikan anak balita juga.
Untuk tidak keluar rumah, namun jika terpaksa, BNPB menganjurkan penggunaan face shield.
Nah, sementara bagi anak berusia antara 6 hingga 11 tahun.
WHO menyatakan penggunaan masker harus berdasarkan pendekatan berbasis resiko.
Karena di rentang usia ini, anak dianggap sudah mampu mematuhi instruksi orang dewasa.
Nah, bagaimana dengan anak usia di atas 12 tahun?
Ini sebaiknya mengikuti panduan WHO, yakni untuk menggunakan masker pada orang dewasa.
Dan atau Pedoman Nasional Pemakaian Masker untuk orang dewasa.
Nah, kita lihat selanjutnya ini terkait pilihan masker untuk anak.
Nah, masker seperti apa yang kira-kira cocok begitu ya?
Anak-anak yang secara umum sehat ini dapat memakai masker non medis ataupun masker medis.
Dan kita bisa lihat masker non medis ini bisa berupa masker kain begitu.
Nah, sedangkan anak-anak dengan beberapa kondisi kesehatan khusus ini harus menggunakan masker medis.
Nah, bagaimana dengan ukuran masker anak? Para orang
Orang dewasa yang memberikan masker ini harus tahu dan harus juga memastikan bahwa ukuran masker kain yang tepat.
Dan cukup menutupi hidung, mulut, dan dagu anak.
Kita bisa lihat seperti ini.